Kementerian Kesehatan melalui Direktorat Jenderal Pelayanan Kesehatan.
Sudah menerbitkan tata laksana dan manajemen klinis.
Gangguan ginjal akut progresif atipikal.
Yang wajib diterapkan di seluruh pusat layanan kesehatan.
Namun, ibu bisa mendeteksi gangguan ginjal pada anak secara mandiri.
Sebelum memutuskan membawa anak ke pusat layanan kesehatan.
Orang tua wajib memperhatikan volume dan intensitas air kencing.
Yang dikeluarkan oleh anak.
Gangguan ginjal akut terjadi dengan penurunan kesehatan tubuh secara mendadak.
Sementara gangguan ginjal akut progresif ditandai dengan penurunan secara mendadak dan cepat.
Sehingga deteksi dini harus dipahami oleh setiap orang tua. Apalagi dengan
Kondisi seperti ini, jadi paling tidak itu tiap 3-4 jam dilihat, oh anak saya masih banyak kencingnya kan, dilihat dari popoknya. Loh kok nggak ada ya produksi, kok nggak ada kencingnya ya, kok nggak ada air kemihnya. Nah itu kan bisa ketahuan dari situ. Selain itu, pola konsumsi air pada anak harus lebih diperhatikan.
Jika penurunan intensitas air kemih disebabkan karena anak kurang minum,
Maka orang tua harus berupaya untuk mendorong peningkatan konsumsi air putih pada anak.
Jika konsumsi air baik, namun air kemih yang dikeluarkan sangat sedikit,
Maka anak sepatutnya mendapat pemeriksaan lebih lanjut.
Sebaiknya orang tua menyetop penggunaan obat-obatan dalam bentuk sirup untuk anak.
Jika tanpa resep dokter dan melalui pemeriksaan yang tepat.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.